Vaksinasi massal untuk menciptakan herd immunity terus digelar pemerintah.
Rabu 24 Februari 2021 jadi titik awal vaksinasi bagi tenaga pendidik, guru, serta dosen.
Penyuntikan vaksin COVID-19 diharapkan jadi angin segar dunia pendidikan.
Yang sejak pandemi harus digelar jarak jauh.
Presiden Joko Widodo bahkan menargetkan vaksinasi massal 5 juta tenaga pendidik.
Bisa selesai bulan Juli.
Sehingga tahun ajaran baru pada semester 2 tahun ini bisa segera digelar tatap muka.
Sistem belajar mengajar jarak jauh atau daring memang jadi solusi proses belajar mengajar. Naik.
Yang lebih minim resiko tertular COVID-19.
Sayangnya, anak perlu dilengkapi media belajar digital.
Yakni gawai, kuota internet, serta sinyal yang baik.
Ini juga harus didukung orang tua atau wali yang berperan aktif mengawasi.
Dan menjadi guru di rumah.
Sambil mengurus pekerjaan rumah lainnya.
Salah satunya Husnun, ibu dari dua orang anak yang masih duduk di bangku sekolah.
Meski menyambut baik rencana pemerintah untuk melakukan sistem pembelajaran tatap muka di sekolah,
Ia mengaku was-was bila buah hatinya harus berada di luar rumah.
Kalau di rumah kita agak repot.
Terus kalau di sekolah kan kita lebih.
Apa ya, anak lebih fokus ke sekolah.
Jadi kita sih mendingan di sekolahan kalau udah nggak ada COVID.
Sistem pembelajaran tatap muka direncanakan akan mulai berlaku mulai Juli mendatang.
Seluruh sekolah dihimbau untuk bersiap.
Terutama pada penyesuaian belajar di sekolah di tengah situasi pandemi.
SMA Negeri 8 Jakarta misalnya.
Selain menyiagakan fasilitas penunjang protokol kesehatan di sekolah.
Seperti tempat cuci tangan, pengukur suhu tubuh, klinik kesehatan.
Dan membatasi jumlah bangku yang boleh digunakan para siswa dengan marka jaga jarak.
Pihak sekolah juga sebut akan sosialisasi sekolah.
Tatap muka dengan para orang tua, peserta didik, dan juga pengajar yakni guru.
Anak-anak juga di sini mereka tetap bawa makanan dari rumah.
Sekarang kalau peserta didik bawa makanan dari rumah.
Mereka harus pakai masker, kemudian harus mereka harus bawa hand sanitizer sendiri.
Rencananya, siswa belajar di rumah dengan yang di sekolah akan bergantian setiap harinya.
Kegiatan belajar mengajar pun hanya dilakukan hingga pukul 12 siang.
Agar anak tak terlalu lama berada di sekolah.
Sementara bila berlangsung ujian, mekanisme sistem berubah.
Yakni pembagian shift ujian pagi dan siang untuk menghindari kerumunan.
Sementara itu, meski mendukung rencana pemerintah memulai kegiatan belajar.
Dengan tatap muka pada bulan Juli nanti, epidemiolog Pandu Riono menyebut.
Sebaiknya aktivitas belajar langsung di tengah pandemi dilakukan bertahap.
Dan memperhitungkan kesiapan pihak sekolah.
Sebagian tatap muka, sebagian daring.
Ya kan? Karena kita masih di era pandemi, ya.
Dan kedua, nah ini perlu namanya rapat atau konsensus bersama komunitas sekolah. Nah,
Komunitas sekolah itu apa saja? Ada guru, ada orang tua, ada murid.
Pandu menambahkan proses belajar di tengah pandemi harus fleksibel memperhatikan.
Kesiapan sekolah dan kesediaan orang tua murid.
Pemerintah tetap harus cermat mengatur skema yang akan diterapkan.
Sebelum memulai sistem belajar dengan tatap muka untuk mencegah terjadinya penambahan angka kasus COVID-19.
Lebih lanjut, Pandu berharap aktivitas belajar langsung tidak digelar serentak.
Ia menilai perlu dilakukan percontohan terlebih dahulu untuk mengukur kesiapan sekolah dan murid.
Sehingga pengawasan yang dilakukan bisa lebih efektif.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan tv indonesia